Tahun ini menandai 10 tahun acara YouTube Funfest digelar.
Dengan format hybrid, acara antara kreator dan para fansnya ini kembali hadir.
Dengan tema #BikinBareng, 30 konten kreator akan berkolaborasi.
Saling berbagi inspirasi dan kreativitas, sekaligus menyapa para fans secara virtual.
Salah satu konten kreator yang berkontribusi dalam YouTube FanFest kali ini adalah.
Lalu kita sempat membahas tentang teori konspirasi. Seorang konten kreator dengan subscriber lebih dari 9 juta.
Yang suka membahas misteri dan hal-hal yang berbau horor dan menyeramkan. Tahu bahwa salah satu specialty-nya Nerror
Baginya menjadi konten kreator cukup menyenangkan, siapa pun bisa melakukannya.
Selain sebagai hobi, menjadi konten kreator juga bisa mendatangkan keuntungan.
Well, karena ada platformnya, pastinya sangat menarik ya.
Sudah jadi mata pencaharian buat banyak orang juga dan profesi baru.
So it's quite exciting buat anak-anak kecil, mungkin banyak yang mau jadi YouTuber.
Tapi aku nggak ngelihat ada yang salah selama ini sesuatu yang mereka sukai.
Juga bisa menyalurkan kreativitas.
So there's nothing wrong with making content.
Assalamualaikum guys, guys, guys.
Hari ini kita.
Ada juga Atta Halilintar yang juga ikut menyapa fansnya di ajang YouTube FanFest 2022.
Ia memiliki pesan untuk kalian yang mau mencoba peruntungan menjadi seorang konten kreator.
Ya kalau untuk generasi muda, kalau yang menjadi kreator cari passionnya dulu di mana.
Karena kalau apa yang kita bikin itu kita nggak suka, pasti kita akan gampang nyerah ataupun gampang kayak ah bosen atau segala macam.
Yang kamu bikinnya.
Dari yang kamu suka dulu, biasanya kamu happy untuk bikin terus.
Dan harus percaya proses sih.
Prosesnya mungkin bisa setahun, bisa 2 tahun.
Walaupun ada ya beberapa orang 3 bulan, 6 bulan.
Walaupun masih digelar secara virtual untuk mencegah penyebaran virus COVID-19.
YouTube FanFest tahun ini diharapkan tetap menjadi perayaan antara konten kreator dengan para fansnya.
Ya, mudah-mudahan YouTube Fanfest ini bisa menjadi.
Selebrasi antara komunitas YouTube yang fansnya dan YouTube kreator.
Juga sesama kreator ya.
Tujuan kita adalah mempertemukan mereka di ajang FanFest.
Saling berkolaborasi, saling menunjukkan kreativitas, saling menginspirasi satu sama lain.
YouTube FanFest Indonesia akan tayang pada 8 hingga 11 September 2022 di YouTube.
Dengan format acara yang unik dan imersif bersama para kreator multiformat terkemuka Indonesia.
Acara ini berisikan pertunjukan, sketsa, permainan, pengalaman tur spesial, dan meet and greet secara virtual.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bali.